Lah, kok berhenti, Bang? Maaf.
Saya orangnya gelian. Terus.
Pegang.
tis gue buang juga
Bilang panci siapa?
Nggak ada kembaliannya.
Ongkosnya 10.000 kan?
semoga ada lima
Iya dah, gak apa-apa.
Mak.
Gara gara lu nih, mata gue jadi merah gini.
Kata bapak saya, kita harus saling memaafkan.
Tapi bagi parfumnya satu kecerotan aja.
Bentar, Mbak, pakai parfum dulu.
Paling juga satu kecerotan.
Katanya satu kecerotan aja.
Yang 4 ya.
Biar percaya diri.
Kalau ntar pengurus RW kudu rapat.
Ntar lu kasih tau gue ya.
Kalau udah rapet.
Kapan kita bakalan rapat?
Gua mau nerusin silaturahmi.
Nih, mak bawain lauk buat lo.
Tadi habis pengajian.
Makanannya banyak banget.
Kebetulan Tati belum punya lauk.
Numis kangkung doang.
Nggak ada lagi ngojek.
Yang tuan rumah itu Tati.
Masuk ya, Mak.
Gue tahu kamu ada di dalam.
Lu nggak denger omongan gua?
Terus kenapa lo nanya apa sama gua?
Ani nggak ada.
Ini, Mak, rantangnya.
Lo sono makan ke buruan.
Ntar aja, Mak, barengan sama Bang Ojak.
Ntar kalau makan bareng si Ojak.
Biar lo rada gemukan.
Tapi Bang Ojak senangnya Tati kurus, Mak.
Hehehe.

Tadi panggil-panggil si Udin?
Maaf, terjadi kesalah panggilan.
Ani kagak ada.
Ani lagi pergi ke Bandung.
Sama pamannya Mang Dudung.
Jadikah kita ketemu?
sama pemilik tanah itu
Pemilik tanah itu? Mungkin nanti sore dia ngasih duit 5 miliar, gimana?
Salah, Pak.
Terima.
Bikin kaget aja sih, Bang.
Aku dapat bonus, Empok.
Mantap ini, paten.
Wajah kau cemberut.
Baru rasa kau.
Abang sih enak dapat bonus.
Bayaran utang kagak jadi masuk.
Nyadar gua kalau di depan gua ada rantang. Yang bilang
Bercanda. Isinya apaan? Tadi sih ayam goreng, Be.
Tapi udah Tati pindahin ke dapur.
Berarti masih ada dong sisanya.
Kita makan bersama yuk.
Ini dia orang.
Eh, Ja, dari tadi kau dicari sama si Mumun.
Kemarin kue berapa ya utangnya?
Nih coba dah hitung.
Hitung dulu, takutnya kurang.
30, 150, 200 pas. Iya, makasih Po ya.
Makasih ya, Jak.
Eh, cek, cek, cek.
Mau ke mana kau?
Bang, duitnya udah buat Pomumun.
Ya sudahlah, Jang.
Begini saja, kau bayar dulu kelebihannya yang 300 ribu.
Baru nanti kau cicil yang 1 juta itu.
Kelebihannya yang 300.
Susah amat nih ayam.
Lagi diem aja.
Emang Tati harus ngapain, Be?

lah kelamaan juga
kamu boleh kau